Selain bisa melihat berbagai macam mobil dengan teknologi dari pabrikan luar, di IIMS Hybrid 2022.
Di sini Anda bisa melihat berbagai macam mobil listrik karya anak bangsa yang tidak kalah inovatif dan juga high-tech.
Salah satunya adalah di sini rata-rata mobilnya daya listriknya bisa tahan 60 hingga 70 km.
Dan diharapkan bisa juga mendunia, bahkan bisa tampil di ajang-ajang Formula E internasional.
Dan tentunya dibutuhkan kerjasama semua pihak, baik pemerintah dan juga semua stakeholder.
Agar anak bangsa, karya anak bangsa bisa terus mendunia dan mengharumkan nama bangsa.
Inilah deretan mobil balap listrik karya para mahasiswa Indonesia.
Yang dipamerkan di ajang Indonesia International Motor Show Hybrid 2019.
Salah satunya mobil karya mahasiswa Universitas Negeri Yogyakarta.
Yang dibuat oleh Sultan dan 11 orang teman lainnya dalam waktu 3 bulan.
Spesifikasi mobil listrik ini menggunakan baterai litium polimer dan sabuk pengaman menggunakan safety.
Suspensi double fishbone, dan dengan.
Tempat duduk yang ergonomis.
Ia berharap mobil balap ini bisa dipamerkan juga di ajang Formula E Jakarta mendatang.
Untuk mobil listrik tim kami Garuda UNY itu berkonsep mobil formula, Mbak.
Untuk buat kompetisi aja, bukan untuk hari-harian.
Nah, untuk pembuatannya ini sekitar kurang lebih 4 bulan.
Dengan orang 15.
Terus biaya yang dibuat mobil ini sekitar 355 juta.
Untuk target terdekat ini mungkin ini pengajuan display di Formula E Ancol itu, Kak.
Selain itu, ada juga mobil listrik Brajamusti karya mahasiswa Institut Teknologi PLN Jakarta.
Mobil ini layaknya supercar dengan

Berkecepatan 60 km per jam.
Itu motivasinya mungkin dari perkembangan zaman.
Yang sekarang banyak kita lihat adanya kendaraan listrik.
Jadi abang-abang kami termotivasi untuk membuat kendaraan hemat energi juga.
Untuk kegunaannya udah pasti kami bakal terus mengikuti event-event.
Buat perkembangan dan riset semuanya.
Untuk ketahanan kemarin pada lomba IMS ini.
Ada 60 lab kemarin.
ada enam puluh lap kemarin alhamdulillah tembus
Dan juga untuk sisa baterainya masih banyak.
Palingan cuma terpakai 1/4 dari baterainya.
Panitia Electric Student EMS 2022 mengatakan,
Pameran ini dijadikan wadah dan tempat anak bangsa.
Menunjukkan karyanya dengan mengikuti kriteria internasional.
Jadi karya-karya mahasiswa yang mobilnya adalah kelas elektrik ya.
Dan ini total hari ini yang mengikuti Formula Electric Student Championship IMS 2022.
Ada 10 universitas atau perguruan tinggi.
Dan terdapat 11 karya.
Jadi untuk kriterianya kita merujuk pada regulasi internasional.
Untuk pembuatan mobil Formula Student.

Meski sudah berhasil melahirkan karya mobil balap buatan tanah air,
Sejumlah tantangan seperti aspek keamanan, ramah lingkungan, dan penyempurnaan lain.
Masih harus dihadapi agar karya mereka semakin diakui dunia.
Nova Neantaka, Edwin Arman, Jakarta.